Sajian olahan dari kambing yang satu ini sekilas mirip seperti gulai karena kuahnya yang kuning.
Namun, nyatanya tengkleng tidak berbahan dasar daging kambing, melainkan tulang dan jeroan kambing.
Kali ini saya akan mencicipi kuliner olahan kambing ini di salah satu warung tengkleng yang paling ramai di kota Solo, Jawa Tengah.
Terletak di dekat Pasar Klewer, tengkleng di sini ramai peminat, baik dari warga setempat maupun wisatawan seperti saya.
Warga Solo memiliki kebiasaan menyantap tengkleng pada jam makan siang.
Tak heran, pada jam makan siang seperti ini saya harus antri.
Setelah mengantri, akhirnya tengkleng pesanan saya datang juga.
Nah, tengkleng ini mirip banget sama masakan yang namanya gulai.
Tapi nggak tahu kenapa kuahnya jauh lebih encer tapi lebih gurih daripada gulai karena
Apa ya, kayak kaldunya itu jauh lebih ringan atau lebih nggak terlalu pekat dan rasanya enak banget.
Dan juga yang pasti adalah dagingnya, begitu dilepas dari tulangnya empuk banget.
Rasa bumbu rempahnya begitu kuat hingga aroma kambing tidak terasa.
Menurut masyarakat Solo, tengkleng muncul karena dahulu daging kambing hanya disajikan untuk kaum bangsawan dan orang-orang Belanda saja.
Kaum pekerja hanya bisa menyantap bagian seperti tulang dengan sedikit sisa daging dan jeroan kambing.
Sejak saat itu, tengkleng eksis hingga saat ini dan digandrungi masyarakat.
Ya enak sih Mbak, seger gitu.
Kuahnya nggak kental gitu kan.
Rasanya juga nggak berat gitu loh.
Tengkleng itu salah satunya kan enak.
Di Solo tuh khasnya tengkleng.
Terus kita juga suka olahan kambing.
Dan juga ini kalau di sini itu memang udah legendnya ya.
Katanya seperti itu, dagingnya empuk.
Wah, menyantap tengkleng untuk makan siang cocok sekali kan untuk mengatasi perut lapar di siang hari.
Dea Kartika, Akun Coro, Solo, Jawa Tengah.